Beragam sajian kuliner memanjakan penikmatnya di Braga Culinary Night.
Kegiatan ini digelar untuk menghidupkan kembali pola festival sebagai salah satu model rekreasi masyarakat di Kota Bandung.
Setelah sekian lama vakum, Braga Culinary Night kembali digelar sebagai rangkaian memperingati HUT ke-72 Republik Indonesia.
Braga Culinary Night adalah kegiatan yang diadakan sekali dalam 2 minggu di sepanjang Jalan Braga.
Jalan ini adalah salah satu kawasan kota tua di Kota Bandung.
Pedagang makanan yang berpartisipasi dalam kegiatan ini adalah pegiat bisnis kuliner di Kota Bandung.
Terdapat kurang lebih 30 jenis kuliner yang dijajakan di Braga Culinary Night.
Yang menarik dari Braga Culinary Night ini adalah beragam kuliner dijajakan.
Di sepanjang pedestrian.
Nah, Jalan Braga sepanjang kurang lebih 500 meter ini dibagi menjadi tiga zona.
Mulai dari makanan murah meriah sampai dengan kelas atas tersaji di sini.
Termasuk cumi bakar ini.
Dengan membayar Rp35.000 per porsi, pengunjung dapat menikmati cumi bakar yang dimasak dengan bumbu.
Dan tingkat kematangan sesuai keinginan penikmatnya.
Bagi pencinta pedas, ada ceker dan bakso.
Goreng pedas yang menggoyang lidah serta beragam makanan lainnya.
Pilihan menu yang banyak dan harganya yang terjangkau menjadikan Braga Culinary Night cocok bagi banyak kalangan.
Suka ada di mana lagi?
Terus pengen makan jajan-jajan gitulah.
Pengen jajan, seneng jajan.
Pas kebetulan nemu ini, emang ini yang dicari, anak saya kan seneng banget.
Pas ini enak.
Sambil ini ya suasananya.
Kalau setiap mau datang kan.
Selalu penuh, selalu penuh.
Nah, tadi tuh kecepatan datangnya jadi.
Wah, menarik nih, banyak makanan, emang belum makan juga.
Terus jajanannya menarik-menarik juga semuanya.
Apa jajanan yang paling menarik menurut Teh?
Tadi cobain pentol sama ceker.
Terus sekarang tertarik yang itu, yang cumi-cumi yang sebelah sana tadi.
Soalnya kita udah mapai dari depan ke belakang.
Udah bolak-balik bolak-balik kayak gitu.
Braga Culinary Night pertama kali diselenggarakan pada Januari 2014. Kegiatan
Ini dibuka dari pukul 6 sore hingga 11 malam.
Dengan digelarnya Braga Culinary Night,
Diharapkan menjadi tempat pelaku bisnis.
Baik yang berada di Jalan Braga.
Maupun di wilayah lain di Kota Bandung.
Dalam mengembangkan usaha kuliner.
Zai Ul Haq, Bandung.